Ya jelas saya marah atuh, Pur.
Tapi yang keberatan motor saya.
Temen kamu, Jak.
Iya, teman gua kecil.
Kakaknya si Jamila, anaknya Babe juga.
Saya Sutisna.
Tapi teman-teman manggil saya Tetis.
Nah.
Nama kerennya Dedi.
Jak, anterin gue ke rumah Babe dong.
Ya udah.
kagak gue bercanda
Ayo dah, ngambek.
Ayo.
kapal dia mana
abang nama dimana sih lo deh

Katanya mau ngasih Amin makan.
Ih, anterin dulu paketnya.
Nih, baru deh.
Nanti kembaliannya buat makan Amin.
Kagak kuat nanjak.
Ya udah, gue turun di sini aja deh.
Udah deket kok.
Maaf ya, Jak, gue udah ngerepotin lo, ya. Ya, Det.
Ada yang patah nggak?
Cie, marah nih ye.
Ya jelas saya marah atuh, Pur.
Gara gara kamu gak mau.
Be. Udin kangen, Be. Kangen sih kangen lu.
Gua diungkap gitu kayak ikan pepes.
Eh, lu datang kagak ngabar-ngabarin?
Ndin nggak ada rencana mau datang.
Takut ngerepotin Babe.
Lu datang dadakan gini malah ngerepotin gua.
Gimana sama kerjaan lo?
Itu dia, Be.
Berantem sama bos lu.
Perusahaan Den tutup.
Semua karyawan pada di PHK.
Tega amat ya perusahaan lu.
Itu dia, Be.
Pelan-pelan dong, Bang.
Jadi gimana rencana lu?
Mau nyari kerjaan.
Apa usaha?
Itu dia, Be.
Ndin juga belum tahu.
Belum tahu gimana.
Mau nyari kerjaan apa usaha?
Pusing aja lu ah.
Barangnya boleh saya bawain? Terima kasih, Kakak. Kan tadi udah. Apanya, Kakak? Terima kasihnya.
Oh. Mari. Berat ya kakak? Enggak. Di sini kakak. Oh, maaf. Namanya siapa? Rika kakak. Mampir dulu.
Kakak. Maaf, lain kali aja. Saya mau nganterin paket dulu. Terima kasih, Kakak. Sama-sama.
Barusan gue ngeliat Amin jalan sama Rika.
Biarin aja ah. Cemburu lu ya? Enggak. Iya. Enggak ah. Bang, bang, cepet jalan. Dia tuh, Bang. Nyalain gue lu.
Emang lu. Hei, minggir. Ya udah, sana duluan.